Sementara itu, merebaknya virus corona dari kota Wuhan, Tiongkok beberapa waktu ini.
Membuat sejumlah negara bertindak cepat untuk menghindari masuknya virus ini.
Di antaranya adalah dengan menerapkan alat pendeteksi suhu tubuh di pintu-pintu kedatangan internasional.
Namun bagi individu per orang, bagaimana sebenarnya cara untuk mencegah dan juga menghindari virus corona ini?
Berikut beberapa tipsnya.
Dikutip dari cnnindonesia.com, ada 4 cara yang harus diperhatikan setiap orang.
Yang pertama, dianjurkan untuk sering mencuci tangan dengan sabun selama 20 detik.
Dan pastikan seluruh bagian tangan seperti kuku dicuci bersih agar terhindar dari kuman.
Kedua, jika tangan Anda sedang dalam keadaan tidak bersih, disarankan untuk menghindari menyentuh mata, hidung, atau mulut.
Yang ketiga, hindari kontak dan interaksi langsung dengan orang yang sedang sakit.
Dan yang keempat, disarankan untuk menggunakan masker ketika Anda berada di tengah-tengah keramaian.